Atlet putra balap sepeda gunung atau downhill Khoiful Mukhib sukses meraih medali emas pada ajang Asian Games 2018.
Medali emas yang diraihnya ini dipersembahkan untuk negara dan istrinya yang kini tengah hamil 9 bulan.
Khoiful Mukhib berhasil finish dengan rentang waktu 2 menit 16 detik pada balapan downhill Asian Games 2018 yang berlangsung di Kebun Hill, Subang, Jawa Barat pada Senin kemarin.
Namun siapa sangka jika raihan Koiful mengesankan bagi Indonesia dalam cabang olahraga downhill Asian Games 2018.
Pasalnya, atlet asal Jepara, Jawa Tengah ini ternyata menjadi atlet putra balap sepeda gunung pertama yang mempersembahkan medali emas untuk Indonesia di
Koiful pun bersyukur. Baginya, medali emas ini dipersembahkan untuk negara dan sang istri, Hamida Nasihati, yang kini sedang hamil 9 bulan.
Meski demikian, ia mengaku sempat cemas ketika meninggalkan sang istri untuk mengabdi kepada negeri di ajang Asian Games.
Pengorbanannya ini membuahkan hasil dengan meraih emas.
Saya. Mau lagi ngandung berapa bulan, Mas? Hampir 9 bulan. Lagi bulannya berarti. Anak pertama atau anak Anak pertama.
Ini juga bisa menjadi membawa berkah ya.
Iya, alhamdulillah kita.
Dan terima kasih doanya.
Awal pengorbanan sih saat meninggalkan istri.
Pertama sangat cemas ya, soalnya lagi mengandung dan pengennya.
Banyak pertama mendampingi, tapi.
Koiful sendiri bukan terlahir dari keluarga atlet.
Ayahnya sudah meninggal dan ibunya merupakan pedagang ikan di pasar.
Koiful terjun ke dunia sepeda gunung berasal dari ajakan sang teman.
Kini Koiful bersiap menyongsong ajang balap sepeda gunung di Swiss pada September mendatang.
Dian Firmansyah, Subang.
Sementara atlet putri balap sepeda gunung downhill Tiara Andini Prastika juga sukses meraih medali emas pada Asian Games 2018.
Yang berlangsung di Kebun Hill, Subang, Jawa Barat.

Ia menjadi atlet putri peraih emas pertama dari cabang olahraga downhill yang untuk pertama kali dipertandingkan di Asian Games.
Tiara mulai menggeluti olahraga balap sepeda sejak akhir 2012 ketika diajak temannya.
Meski terbilang baru, namun ia mampu merebut gelar juara pada Women Elite 76 Indonesian Downhill.

Puncaknya pada tahun 2018 ini Tiara berhasil meraih medali emas pada ajang Asian Games.
Dan Tiara berencana akan menggunakan bonus dari pemerintah untuk memperbaiki rumahnya yang ada di Semarang, Jawa Tengah.
Pemerintah sendiri melalui Kemenpora menyiapkan bonus sebesar 1,5 miliar rupiah.
Bagi atlet yang berhasil meraih medali emas pada ajang Asian Games.
2018.
Pasti senang ya Mas ya, nggak nyangka juga, soalnya juga.
Ini pertama kali multi event yang saya ikuti.
Soalnya sebelumnya dua kali SEA Games itu nomor downhill nggak diadakan.
Jadi baru pertama kali ini mengikuti multi event.
Target ke depannya sih tahun depan masih ada SEA Games di Filipina.
Mudah-mudahan masih bisa bawa nama Indonesia.
Dan saat ini.
Indonesia masih berada di peringkat kelima klasemen sementara perolehan medali.
Kontingen Merah Putih meraih 10 medali emas, 12 medali perak, dan 17 medali perunggu.
Dua medali emas di antaranya dari cabang olahraga downhill atau sepeda gunung.
Dan untuk mengetahui seperti apa nanti, langsung saja saya menyapa dua atlet downhill Khoiful Mukhib dan Tiara Andini Prastika yang sudah ada di Studio 2 CNN Indonesia.
Teman-teman, terima kasih, selamat datang dan pertama kali saya ingin mengucapkan selamat untuk
Medali emas yang ada di kalian saat ini ya.
Terima kasih banyak.
Kita sebenarnya pengen tahu nih dan masih penasaran pertandingan yang kalian jalankan kemarin itu seperti apa sih sebenarnya dan sehingga kemudian bisa mengalungkan medali emas ini di badan kalian ini.
Bisa Tiara mungkin cerita dulu seperti apa?
Untuk persiapan di Asian Games ini kita udah dari 2016 ya.
Kita dua kali SEA Games waktu itu nomor downhill belum diadakan, tapi kita tetap TC di Malang dan di bulan Mei 2018 kita baru ke Subang untuk lebih fokus ke track Asian Games-nya.
Jadi kita cukup lama mempersiapkannya.
Dan untuk ke.
Sebelum pertandingan juga kita lebih ke menjaga mental dan psikis juga.
Kalau Mas Mukim gimana? Persiapannya seperti apa?
Persiapannya jauh-jauh hari ya, soalnya kita dari 2016.
Kita punya fisik, punya mental juga, dan ini menjadi kebanggaan kita sendiri menjadi tuan rumah.
Di Kebun Hill ini kita.
Menguasai karakter trek di Kebon Hill.
Jadi karakter tanahnya gimana, terus obstacle-nya gimana.
Kita hari demi hari untuk berlatih untuk menaklukkan yang terbaik di Asian Games di Kebun ini.
Ini kalau kita bisa katakan beban berat ada di pundak kalian begitu ya, karena untuk pertama kali.
Selama Asian Games ini dilangsungkan di beberapa
Negara dan downhill ini juga pertama kali di Asian Games di Indonesia.
Rasanya gimana? Apakah
Merasa gugup atau memang?
Harus benar benar fokus atau konsentrasi atau latihannya terlalu berat atau bagaimana?
Kalau latihan jelas berat ya, Mas ya.
Antara latihan dan perlombaan itu pasti berat di latihan.
Kalau perlombaan kan kita.
Menempuh sekitar 2 menitan ya.
Dan kalau untuk deg-degannya sih.
Kalau saya pribadi enggak.
Soalnya kan kita sebelum-sebelumnya kan sudah melakukan simulasi ya.
Jadi waktu hari hanya saya cuma mikirnya ya seperti latihan aja gitu.
Jadi lebih fokus aja ke tracknya dan visualisasi aja gitu.
Sempat ada kendala tidak selama latihan kemarin? Katanya ada cedera juga waktu.
Waktu bulan Februari saya cedera patah di jari telunjuk kanan.
Bulan Maretnya saya operasi.
Dan waktu itu saya juga buat terapi terus ya biar bisa mengejar Asian Games-nya.
Dan waktu bulan Mei itu ada Asia Championship.
Saya dapat tugas dari negara juga diberangkatkan.
Dan waktu itu dapat nomor 3.
Dan setelah itu baru ke Subang, saya benar-benar fokus dan masih melanjutkan terapi juga.
Oke, kalau Mas Mukhib sendiri gimana?
Kan kemarin terakhir 2017 ya, ikut yang di Australia kalau tidak salah.
Itu gimana? Apakah semangat semangat di sana itu masih kerasa atau memang persiapan lagi dari awal untuk menghadapi Asian Games ini secara total atau bagaimana?
Persiapan untuk training camp di luar ya.
Makan dan fisik kita lebih terjaga sampai ke event di Asian Games ini.
Terus dari mental juga kita sebagai tuan rumah jangan sampai lengah dan jangan sampai diambil oleh negara lain medali kita.
Terus selama latihan nih kan.
Dengan beban tadi yang cukup berat, dengan apa namanya, dengan peran yang cukup besar di event pertama.
Ada tekanan-tekanan tertentu tidak selama pertandingan atau pelatih galak nggak sih selama pertandingan atau selama latihan?
Mungkin lebih kagetnya biasanya kalau kita latihan kan di track itu sepi ya, Mas.
waktu hari minggu itu
waktu hari minggu itu
Waktu hari Minggu sudah ada beberapa penonton sih yang ngasih semangat ya.
Waktu itu sempat kaget juga.
Kan biasanya kita melintas itu kan nggak ada suara-suara gitu.
Cuman kalau saya sih lebih bisa cepat adaptasi itunya.
Itu kan tanda semangat buat kita biar bisa meraih yang terbaik gitu.
Kalau Mas Mukib sendiri waktu itu berbarengan latihannya sehingga feelingnya sama atau gimana saat itu?
Ya sama sih, soalnya kita kan satu tim.
Jadi kita latihan bareng, terus adaptasi ke penonton juga kita sama.
Terus karakter tracknya juga kita melewatinya sama.
Jadi kita sesama atlet saling sharing gitu.
Saat pertandingan kemarin seperti apa sih suasana kebatinan teman-teman sendiri?
Apakah bertanding di Indonesia, di negara sendiri,
Dan menghadapi negara negara yang memang sudah cukup teruji begitu.
Ditambah lagi dengan dukungan-dukungan dari masyarakat.
Beban gak sih buat teman teman atau bagaimana saat itu?
Ya, waktu itu sih ada sedikit beban juga ya, Mas.
Soalnya kan kita sebagai tuan rumah dan ini juga nomor pertama kali ya downhill diselenggarakan.
Pengen mengasihkan yang terbaik buat Indonesia.
Cuman saya kembalikan lagi.
Saya cuman sudah pasrah lah hasilnya.
Cuman saya fokus aja ke track.
Mau memberikan yang terbaik itu tadi.
Kalau Mas Mukib gimana perasaan waktu itu?
Perasaan saya soal mau perlombaan.
Aku harus visualisasi ke track dan tetap fokus.
Biar di perlombaan itu bisa mulus sampai.
Dari start sampai finish. Oke.
Jadi walaupun ada beban tapi tetap optimis ya.
Karena beban yang cukup berat itu tidak mudah juga ya.
Karena yang dihadapi juga bukan lawan-lawan yang muda ya begitu ya.
Jadi jangan ke mana-mana, CNN Indonesia News Report akan segera kembali.
Ini masih dengan dua atlet downhill terbaik kita.
Khoiful dan Tiara. Dua atlet.
Sepeda gunung di nomor downhill asal Jepara yang meraih medali emas dan perunggu dalam ajang Asian Games 2018 mendapat bonus dari Bupati.
Bonus berupa uang senilai 100 juta rupiah kepada Khoiful Mukhib dan bonus 50 juta rupiah kepada Nining. Pemberian bonus kepada Khoiful Mukhib dan Nining Purwaningsih dilakukan secara simbolis di kantor Bupati Jepara, Jalan Raden Ajeng Kartini, Jumat pagi. Kedatangan keduanya disambut langsung oleh Bupati Jepara, Ahmad.
Dari cabang balap sepeda gunung nomor putra mendapat bonus uang senilai 100 juta rupiah dan tawaran menjadi aparatur sipil negara. Sedangkan Nining Purwaningsih peraih medali perunggu memperoleh bonus 50 juta rupiah dan tawaran yang sama menjadi aparatur sipil negara.
Bupati Jepara Ahmad Marzuki menegaskan, kedua atlet tersebut layak mendapat bonus dari pemerintah Kabupaten Jepara.
Karena keduanya telah membawa nama baik Jepara dan bangsa Indonesia di ajang Asian Games.
2018. Diperolehnya penghargaan yang sangat bergengsi di Asian Games untuk balap sepeda downhill ini.
Kami telah menyiapkan bonus untuk mereka bagi yang memperoleh medali emas, yaitu paket umroh dan tambahan uang 75 juta.
Pemberian bonus baik dari pemerintah pusat maupun daerah diharapkan dapat memotivasi.
Para atlet maupun generasi penerus agar tetap berprestasi membawa nama baik bangsa.
Indra Winardi, Jepara.
Kalau mungkin tadi udah ada bonus yang cukup besar begitu ya dari pemerintah Jepara.
Kalau Tiara gimana? Dapat bonus juga nggak sih?
Untuk sementara kemarin dari tim saya sudah memberikan.
Bonusnya berupa apa tuh? Berupa uang tunai. Oke. Ya.
Tapi jumlahnya beda kali ya. Nah, ini.
Sekarang kita juga pengen tahu nih keseharian teman-teman.
Kalau Tiara kan sendiri masih kuliah ya? Masih kuliah. Nah.
Sementara latihan juga frekuensinya juga cukup tinggi.
Mengatur kualitas kuliah dan juga latihan juga secara maksimal ini seperti apa?
Orang tua sangat mendukung ya.
Kalau untuk pembagian waktu sih biasanya saya kan kuliahnya ambil jam yang malam ya.
Jadi paginya bisa saya maksimalkan dan siangnya sebelum kuliah dimulai.
Jadi setelah latihan saya langsung ke tempat kampus itu.
Iya, sampai malam biasanya gitu.
Jadi nonstop ya, pagi latihan, malam kuliah.
Jadi selama ini masih aman lah ya.
Nggak ada kecolongan mata kuliah atau ujian yang terlewatkan begitu ya.
Nah, kalau Mas Mukim ini lebih menarik lagi nih.
Di momen Asian Games ini sang istri juga sedang hamil 9 bulan.
Ini komunikasinya pasti cukup intens.
Tapi juga harus latihan, fokus, konsentrasi.
Saya tetap konsisten pada latihannya.
Kita memperjuangkan untuk negara biar bisa mendapatkan medali emas.
Dan tidak juga kalahnya saya berhubungan dengan istri melalui WhatsApp, telepon.
Biar komunikasi tetap bisa mendoakan, bisa untuk kemajuan untuk negara ini juga berhasil.
Terakhir komunikasi kapan?
Kondisinya gimana terakhir? Terakhir.
Kemarin saya pulang ke Jepara.
Saya sudah periksa dan kemungkinan tanggal 12 September.
Oke, berarti beberapa minggu lagi ya.
Kurang lebih 2 minggu ya.
Nah, kalau ke Tiara nih.
Tentu dengan latihan yang panjang.
Dengan pertandingan pertandingan yang diikuti.
Ini juga sedikit menyita waktu bersama teman teman gitu.
Dengan keluarga juga pasti.
Ini gimana mengatur komunikasi dan mengatur hubungan sosial dengan teman teman di kampus?
Karena kan di kampus pasti juga seru seru ya teman teman ya.
Mereka support atau bagaimana?
Kita udah dari 2016 ya.
Saya setelah kejuaraan besar seperti Asia gitu.
Saya diizinkan pulang beberapa hari.
Setelah itu balik lagi untuk TC gitu.
Dan untuk komunikasi kepada orang tua sih tiap hari.
Kadang telepon, chattingan juga masih terus.
Ngobrol apa sih sama orang tua biasanya kalau lagi masa-masa? Ya.
Menanyain kabar gimana adik, adik.
Kan juga masih sekolah juga SMA.
Orang tua juga gimana sehat gitu. Lebih.
Sama pacar juga.
Setelah ini nanti selesai Asian Games, artinya ini akan ada event event berikutnya yang harus mempersiapkan diri secara lebih optimal gitu.
Apa nih dalam waktu dekat dan seperti apa persiapan selanjutnya?
Persiapan selanjutnya untuk di depan ini ada kejuaraan Asian Games.
Kemudian tuan rumahnya di Filipina.
Kita tetap fokus dan jaga latihan biar konsisten.
Nanti mulai tahun depan ini kita harus fokus.
Kejuaraan SEA Games.
Kalau Tiara gimana?
Yang akan dihadapi dalam waktu dekat apa nih?
Kalau saya sih lebih fokus ke recovery ini ya Mas, operasi ya.
Buat persiapan SEA Games tahun depan.
Yang kemarin sudah diatur.
Itu ya kalau bisa sih jangan sampai hilang gitu.
Jadi masih terus berjalan, continue gitu aja.
Karena ada emas.
Ini juga menjadi komitmen ya.
Agar ini tetap bisa dipertahankan.
Oke, terakhir bocorannya ada selebrasi tertentu nih buat downhill ini?
Boleh kita tahu nih seperti apa selebrasinya yang katanya baru ini?
Bisa ditunjukin nggak?
Masih malu-malu kayaknya.
Oke, itu tadi kita sudah mendengarkan perbincangan dengan Koiful Mukhib.
Ini atlet downhill putra peraih medali emas.
Dan juga Tiara Andini Prastika, atlet downhill putri, peraih medali emas.
Dan semoga teman-teman tetap bisa terus berprestasi di ajang yang tentu lebih tinggi lagi.
Dan mendapatkan hasil yang juga maksimal.
Sehingga bisa membawa nama baik bangsa Indonesia tentunya.
Terima kasih teman-teman sudah hadir di studio CNN.
Dan jangan ke mana-mana, CNN Indonesia News Report akan segera kembali setelah jeda berikut.